Ke informasi lainnya, Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah rumah tersangka korupsi Muhammad Hatta.
Mantan Direktur Alat dan Mesin Pertanian atau Alsintan dari Kementerian Pertanian.
Penggeledahan rumah senilai 4,5 miliar rupiah ini dilakukan di Kelurahan Bumi Harapan.
Bakukiki Barat, Parepare, Sulawesi Selatan pada Minggu malam.
Pasca melakukan penggeledahan, KPK kemudian menyita tanah dan bangunan tersebut.
Kemudian KPK juga menyita 3 koper dokumen dari dalam rumah.
Termasuk sejumlah ponsel serta sejumlah barang yang diduga termasuk dalam tindak pencucian uang.
Selain menggeledah dan menyita rumah Muhammad Hatta,
Penyidik KPK juga memeriksa 4 keluarga anak buah Syahrul Yasin Limpo.
Saya selaku Camat Bacukiki Barat bersama Ibu Lurah, selaku Lurah Bumi Harapan bersama Ibu RT.
Diundang untuk menyaksikan penggeledahan, terus pemeriksaan beberapa saksi dari keluarga Saudara Muhammad Hatta.
Terkait dengan pengembangan kasus Bapak Kasat BSI.